Yuk, kembali lagi di Good Morning.
Siapa sangka lumpur ternyata banyak sekali manfaatnya untuk kulit hingga dijadikan bahan kecantikan wanita.
Ya, di Surabaya, Jawa Timur, sebuah tempat perawatan kecantikan menggunakan lumpur laut mati asal Yordania untuk spa.
Lumpur yang digunakan untuk spa ini bukan sembarang lumpur.
Lumpur ini merupakan lumpur laut mati asal Yordania.
Lumpur Laut Mati dipercaya memiliki banyak manfaat bagi kulit karena mengandung garam dan mineral yang berbeda dari lumpur pada umumnya.
Selama perawatan, spa lumpur laut mati ini dilakukan selama 1,5 jam.
Pelanggan akan dipijat terlebih dahulu, kemudian digosok dengan krim lumpur laut mati.
Tahap akhir, pelanggan berendam dengan air dingin yang ditaburi garam laut mati.
Jadi rasanya tuh beda ya.
Kalau biasanya organik juga.
Rasanya sekali treatment itu harus berulang kali.
Baru berasa, kalau ini satu kali treatmentnya udah mulai kerasa banget.
Manfaatnya banyak sekali ya.
Yang utama itu biasanya itu orang detoksifikasi.
Detoksifikasi itu tidak banyak ya spa yang untuk fungsi ini.
Jadi spa lumpur keunikan yang utama itu dia detoksifikasi, mengeluarkan racun dalam tubuh.
Lalu mengatasi jerawat, eksim.
Infeksi di kulit.
Sekali perawatan spa lumpur laut mati, pelanggan harus membayar Rp350.000.
Francisca Wijaya, Surabaya.